Belum kalau kita meninjau kepada masing-masing klub.
Kemudian kalau kita bicara mengenai internal, yang salah satu yang besar adalah mengenai masalah Myanmar.
Kalau udah mendidih kita masukin dan gak usah lama-lama, sebentar aja.
Banyaknya kasus pasangan yang mendadak kabur ini tentu bikin geleng-geleng kepala.
Apalagi pada saat sekarang orang yang cerdas secara intelektual sekalipun.
Menurut David Sumual, nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika relatif kompetitif.
Pertama, kita membagi alokasi rekening kita.
Tapi kalau bangkitan arus dari timur, ini nanti untuk membuat skenario itu nanti bisa kita tarik saja.
Di situ ada trust. Dan kenapa trust ini ada?
Stres akibat kalah dalam pemilu legislatif atau eksekutif memang kadang terdengar.